Kota Solo terkenal dengan kulinernya.
Nah, salah satu kuliner yang terkenal di Kota Solo adalah sate kambing buntal.
Nah, seperti apa rasa dan bentuk dari sate kambing buntel ini?
Kalau biasanya sate kambing dipotong dadu kemudian ditusuk.
Beda cerita untuk sate buntel ini.
Dagingnya dicincang sampai halus, kemudian dibumbui.
Untuk menyatukan daging cincang ini, dibalut dengan lemak perut kambing.
Setelah terbentuk begini, baru deh dibakar seperti membakar sate kambing pada umumnya.
Cerita keberadaan sate buntel ini sudah ada di Solo.
Tepatnya di warung sate kambing Tambak Segaran Solo.
Menurut Chandra Prastia Wijaya, penerus warung sate kambing Tambak Segaran Solo,
Asal mula sate buntel sebenarnya ide dari ayahnya.
Saat itu banyak pelanggan sate yang berusia lanjut.
Tapi masih ingin menikmati sate kambing.
Sementara giginya sudah tidak kuat menggigit potongan daging kambing.
Kemudian sang ayah datang dengan ide mencincang daging kambing sampai lembut.
Lalu membalutnya dengan lemak.
Dan terciptalah sate buntel.
Sejarahnya tuh banyak langganan yang sudah tua.
Nah, Papa berinisiatif kalau sate, untuk sate yang biasa.
Kasihan kalau yang tua kan kurang empuk atau gimana.
Dia buat inovasi pakai sate buntel.
Oke, terima kasih.
Rasa gurih yang dipadukan aroma rempah pada bumbu.
Memberikan cita rasa yang khas pada sate buntel ini.
Racikan bumbu maupun cara penyajian sate buntel dan sate kambing biasa
Tidak terlalu jauh berbeda.
Perbedaan antara sate kambing buntel dengan sate kambing biasa.
Adalah pada dagingnya.
Karena lebih empuk, di samping itu rasa bumbunya juga lebih meresap.
Dan tidak prengus. Mantap.
Menu sate buntel akhirnya mendapat banyak pelanggan.
Tak cuma dikonsumsi lansia,
Karena cita rasa dan tekstur uniknya,
Semua kelompok umur pun menggemari sate buntel.
Ini sate ini sudah lama.
Dari zaman Papai saya sudah di Tambak Segaran.
Sana sudah istilahnya makan di sana.
Jadi ini termasuk legendaris ya di Solo.
Ciri khasnya itu kecapnya beda. Ya.
Kecapnya ini lebih cuer.
Buat yang rindu dengan kuliner sate buntel dari Solo,
Harap bersabar menunggu ya.
Soalnya proses mengolah dan memasaknya memang jadi lebih lama.
Dibandingkan meracik sate kambing biasa.
Dan jangan kaget juga ya sama tampilan sate buntel yang coklat kehitaman begini.
Tapi enggak kok, itu hanya lemak pembungkusnya saja.
Sementara daging di dalamnya tidak gosong.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.